Emak ini kan udah 50 tahun lebih.
Mak kan udah pernah bilang.
Kalau ibaratnya kue nih udah kadaluarsa.
Cuma bisa dilihat doang, kagak bisa dimakan.
Siapa yang mau makan kue kadaluarsa, Mak?
Ani. Terus gue serius tis sama Ineke.
Sekarang gue serius, Tis, sama Citra.
Tapi yang ini beda, Tis.
Gue kesengsem sama Citra.
Kayak nggak tahu aja kalau ngomong sama Pur.
Assalamualaikum Pak Sopian.
Baik, Bang Harun.
Bu Nurmalanya ada?
Bang Harun ada perlu sama saya atau sama Bu Nur?
Kok tadi manggilnya saya?
Maksudnya gini, Pak.
Saya perlu sama Pak Sopian sama Bu Nurmala juga.
Jadi kalau ada dua-duanya, sekalian ngobrolnya.
Emang jaket gue udah buluk ya?
Jaket lu mah bukan lusuh lagi, Jack.
Tapi lusuh banget.
Bini gue juga bilang begitu.
Jaket gua udah lusuh, kayak mukanya si Purnomo.
Bu Nurmalanya sudah lama pergi, Pak?
Sudah dari tadi.
Biasanya sebentar lagi pulang.
Pak Sopian nggak ngajar?
Jadwal saya hari ini cuma bimbingan anak skripsi.
Bang Harun mau minum apa?
Gak usah, Pak.
Bini gue bilang mesti ganti jaket yang baru.
Lu harus beli jaket baru, Jack.
Jaket bulu kayak begini masih dipakai.
Ya lu malu-maluin pangkalan ojek TOP.
Biarpun kita tukang ojek, kita boleh dong bergaya.
Pur, tapi kan kalau masih bisa dipakai mah dipakai aja atuh.
Gak usah diganti.
Jak, ini bukan masalah sayang-sayang duit.
Tapi ini buat investasi.
Kalau kita pakai jaket bagus, tuh, angin aja nggak bakalan nembus, Jak.
Bener juga lo. Tumben lo bener, Purno.
eh purno mah
jangan sedih anak aku
aku mau pergi
aku mau pergi
nanti aku datang
aku mau pergi jack
tunggu aku mau pergi
Eh.
tunggu aku mau pergi
aku mau pergi
guys aku mau pergi
eh buruan buruan apa
Namanya juga main catur.
Emangnya main catur tuh masih lama?
Kan ini mikir dulu, Bang.
Olo.
bisa dulu deh
Dua.
Atuh Ji.
bisa dulu deh
Iya, Pak Haji. Lu sih kelamaan. Biar saya terusin, Mat. Boleh kalau berani, Pak. Gue mau main, minggir lo.
Bang Harun. Bu Nur, apa kabar? Ibu baru pulang.
Semuanya naik. Dari kelapa sampai daging naik, cabai naik. Alasannya macam-macam. Ya musim hujan lah, panennya jelek lah, sebel.
Ibu yang sabar. Situasi seperti ini memang membuat kita harus pintar-pintar berhemat.
Oh ya, Bang Harun, ini Bu Nurnya udah ada. Apa yang mau diomongin tadi?
Masih bingung, Mak.
Soal ajakan nikah Om Herman.
Emak ini kan udah 50 tahun lebih.
Makan udah pernah bilang kalau ibaratnya kue ini udah kadaluarsa. Cuma bisa dilihat doang, kagak bisa dimakan.
Siapa yang mau makan kue
Sebetulnya Pak Sopian, Bu Nur, saya sudah mendapat laporan sementara dari minimarket.
Bagaimana Bang Harun?
Laporannya jelek. Rendangnya Bu Nur kurang laku.
Berapa yang sudah terjual?
Sejauh ini belum ada.
Itu namanya bukan kurang laku.
Tapi indak laku.
Mau ke mana, Mak?
Mau ganti baju.
Bentar lagi Om Herman mau datang.
Sepertinya orang lebih suka beli langsung di warung Padang.
Daripada beli di minimarket, Bu.
Ya udah, sabar, Bu.
Ini bukan kerugian ibu aja.
Tapi kegagalan kita bersama.
Semua warna ada, yang penting harganya cocok.
Lima ribu dah.
Yang make keren.
Yang jual juga keren.
Jaket baru, Jak.
Eh, jangan pegang-pegang, ntar lecet.
Iya atuh, Jak.
Saya juga tahu.
Mai sudah makan?
Kita makan di luar yuk.
Kagak dulu deh, Bang.
Maya udah keburu masak.
buat makan siang